Setelah bebasnya Masria, pelaku pelemparan kotoran kepada tetangganya dari sel lapas kelas 2 Sidoarjo, Jawa Timur pada Jumat pagi pekan lalu,
Korban Wiwik menyebut akan melayangkan gugatan perdata dengan meminta ganti rugi secara material dan imaterial hingga 1 miliar rupiah.
Hal ini diakui oleh kuasa hukum korban Dimas Pangga yang ditemui pada Senin siang.
Menurut dia, ganti rugi ini telah dihitung sesuai dengan perbuatan Masriah yang merugikan korban sejak 2016 hingga Mei 2020.
Adapun kerugian tersebut senilai 130 juta rupiah untuk mengganti kerusakan seperti pagar dan sofa.
Serta pengecatan hingga kerugian imaterial atau kerugian secara psikis korban 1 miliar rupiah.
Gugatan itu direncanakan dilayangkan ke Pengadilan Negeri Sidoarjo pada Rabu.
Jam 10 pagi itu rencananya kita akan mengajukan gugatan perdata di Pengadilan Negeri Sidoarjo. Di mana di dalam gugatan itu ada dua ganti kerugian, satu material dan itu sekitar 130 juta. Penggantian pagar rumah, penggantian sofa, terus pengecatan rumah, sama penggantian pembelian karbon.
Yang kerugian imaterialnya itu, yang 1 miliar itu berkaitan dengan tentang psikisnya Bu Wiwi beserta keluarga.
Karena kan sejak 2000.
Seperti diketahui sebelumnya, aksi tidak terpuji Masriah menyiramkan berbagai kotoran ke rumah tetangganya menjadi viral di media sosial.
Setelah dilakukan serangkaian pemeriksaan oleh kepolisian dan Satpol PP Sidoarjo pada 31 Mei 2023,
Diputus oleh Pengadilan Negeri Sidoarjo, Mas Ria dihukum 1 bulan penjara.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.